Kan Pak Jusuf Kalla tuh pidato di UI itu kan gitu kan.
Nah, Bu Mega membaca seperti itu juga.
Jadi masalah angket, masalah apa itu MK itu kan MK.
Dorongan ke Bu Mega ada harapan-harapan agar segera bersuara?
Ya itu orang-orang yang datang itu kan minta agar Bu Mega segera.
Yang datang itu kan banyak yang melalui media juga banyak.
Terus yang datang 16 orang guru besar itu agar Bu Roja segera memimpin.
Jangan salah artikan gerakan kekerasan ya.
Karena kalau demokrasi kayak gini, persis seperti yang dikatakan Mbak Sultan.
Yang punya uang dan punya hubungan dengan kekuasaan.
Itu aja langsung kalau caranya seperti ini.
Jadi kan Pak Jusuf Kalla tuh pidato di UI itu kan gitu kan.
Nah, Bu Mega membaca seperti itu juga.
Jadi masalah angket, masalah apa itu MK itu.

Melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.